Kegiatan wajib saat ke Gunung Bromo adalah menyaksikan matahari terbit.
Namun, Anda harus siap bangun dini hari.
Siapkan jaket tebal, sarung tangan, dan topi gunung.
Karena di saat dini hari, suhu di gunung berketinggian 2.239 meter di atas permukaan laut ini mencapai 11 derajat Celcius.
Dan yang tidak boleh lupa, protokol kesehatan harus dijalankan.
Bermasker, jaga jarak, dan cek suhu tubuh sebelum masuk ke dalam jeep.
Menikmati medan off-road dengan kendaraan double gardan langsung memicu adrenalin.
Anda bisa menyewa jeep ini dengan harga 500.000 pada hari biasa dan 700.000 di saat akhir pekan.
Selama pandemi, isi jeep yang biasanya 5 hingga 6 orang, kini dibatasi 3 orang saja.
Setelah melaju dalam gelap selama 45 menit, sampailah kita di Penanjakan.
Spot favorit untuk berburu matahari terbit.
Dan perlahan, sang surya menampakkan cahayanya dalam pendar kemerahan.
Saya kira yang paling bagus di Pananjakan karena titik tertinggi spotnya kita bisa melihat matahari terbit ya, sunset.
Kebetulan ini cuaca cerah sekali, sangat mendukung dan benar-benar ini merupakan viewpoint yang bagus.
Dan kelihatan di bawah itu awan-awan putih bergerak kayak selimut gitu ya.
Dan ini saya kira cukup spektakuler terutama bagi wisatawan asing.
Puas menikmati matahari terbit, perjalanan kami lanjutkan dengan menuruni padang pasir Bromo selama sekitar 15 menit.
Sampailah kita di bukit yang dikenal dengan nama Bukit Teletabis.
Mata saya dimanjakan dengan awan tipis yang melayang di atas permadani hijau savana.
Bukit ini dinamakan sesuai acara televisi anak-anak Teletubbies pada tahun 2000-an karena bentuknya memang seperti padang Teletubbies.
Bergeser sedikit, kami menikmati pasir berbisik yang menyejukkan mata.
Meski musim penghujan dan pasirnya basah, namun hamparan perbukitan yang disinari sang surya sangat menenangkan.
Beberapa wisatawan menyempatkan diri mereka mengabadikan keindahan ini bersama keluarga.
Beberapa menikmatinya sambil naik kuda.
Jadi buat teman-teman yang mau liburan atau mungkin udah bosen di rumah kan, pengen liburan ke mana atau di Bromo juga.
Jadi semua objek wisata sekarang sudah menerapkan protokol kesehatan.
Cuci tangan sekarang semuanya ada.
Di setiap destinasi, terus penerapan hand sanitizer, tetap jaga jarak, semuanya sudah ada panduannya masing-masing.
Dan yang pasti di Bromo juga bagus banget protokolnya.
Nggak perlu khawatir.
Tujuan kami yang terakhir adalah Seruni Point.
Bagi Anda yang masih asing, ini adalah spot baru untuk berburu foto yang instagramable.
Tempat ini menyediakan landscape Bromo secara lengkap.
Gunungnya, kepulan kawahnya, hingga padang pasirnya dapat kita saksikan secara 180.
Namun, kita harus benar-benar menyiapkan fisik untuk menaiki puluhan anak tangga.
Tapi jangan khawatir, ketika sampai di sana semuanya terbayar tuntas.
Gancar Wicaksono, Probolinggo, Jawa Timur.